Ayah kecelakaan, Kak.
Gue tadi baru anterin ayah pulang.
Kak, kak, kak, kak.
Tapi sekarang gue bener dapat kabar.
Ayah tuh kecelakaan.
Aku gak mau lepasin Ayah.
Aku harus cari cara.
Aku.
Aku
gak akan kecil
gak akan kecil
gak akan kecil
Aku.
gak akan kecil
Aku
gak akan kecil
gak akan kecil
gak akan kecil
Pak.
gak akan kecil
gak akan kecil
gak akan kecil
Aku
Aku
gak akan bisa
gak akan hasil
Ini bukan waktunya nyolong.
Ini waktunya ngancurin.
Bapak ngapain di sini?

Iya, Pak Satpam, cepetan ke ruang Bu Pertiwi sekarang. Iya.
Iya, ada pencurian, cepetan.
Pegangin, pegangin cepetan.
Cepetan bawa Sekarang. Kamu ngapain? Ngapain kamu di sini?
Saya nyolong. Hah?
Makasih ya, Nek, Ayah tuh senang sekali.
Tadi udah makan opor ayam sama nenek.
Iya, sama nenek juga senang sekali bisa makan bareng.
Ya udah, ayo masuk ya, Nek.
Ya, sampai ketemu lagi ya.
Raka duluan.
Anterin dong sampai ke dalam rumahnya.
Aku masuk ya.
Ayah, kamu tahu nggak sih?
Ini berat banget buat aku, Ayah.
Tapi demi kamu, aku akan tetap lakuin.
Nih. Sip.
Lagi. Mas.
Mas, jalan Mas, jalan Mas. Pelan.
Halo?
Iya, Bos.
Bos yakin pengen ngelakuin semua ini, Bos?
Bukannya nanti malah ngancurin.
Ngancurin bos semua.
Tapi buat lo cuma dia yang paling penting di dalam hidup lo.
Bahkan diri lo sendiri tuh gak penting buat lo, Gung.
Ya, mungkin lo nggak ngerti karena lo nggak ada di posisi gue ya.
Tapi aku mesti ngelakuin rencana ini.
Mau ngajak kamu makan di luar.
Sekalian ada yang mau ngomongin.
Cuma sebentar aja.
Yaudah aku ambil tas dulu.
Tunggu sebentar ya.
Ini, Pak, barang buktinya.
Apa benar, Saudara Hendra?
Ini buktinya, Pak.
kalau gitu kita yang akan tangan
Kamu di sini saja.
Sini aja.
Hanya tas ketinggalan.
Diambil sama tamu ibu itu.
Itu loh, Bu.
Aduh, siapa sih namanya?
Pokoknya orangnya tuh pendek.
Terus udah gitu.
Terus rambutnya kriwil-kriwil.
Tadi waktu ibu lagi pergi.
Terus orangnya sekarang di mana?
Kantor polisi.
kamu taruh di mana
Ke restoran lagi.
Sebenarnya aku tuh udah kenyang, Sat.
Ya udah nggak apa-apa.
Makasih ya.
aku ke toilet sebentar ya

tapi jangan lama lama ya sah

datang neraju kemenang
Tama.
Kaya, Kak.
Ayah kecelakaan, Kak. Ayah kecelakaan. Hah? Ya, Sep.
Gue tadi baru anterin ayah pulang. Kak, gue serius. Kak, gue juga lihat lo sama ayah tadi. Tapi sekarang gue bener.
Dapat kabar ayah tuh kecelakaan. Kalau nggak percaya, lo telepon ke rumah ayah sekarang. Ayah nggak ada di rumah. Dia